Pemilihan Mojang Jajaka Provinsi Jawa Barat tahun 2018 digelar di Kabupaten Garut Kamis malam.
Mojang tahun 2018 diraih wakil asal Kota Bekasi, Putri Lisa.
Sementara Jajaka tahun 2018 diraih Wakil Kota Cimahi Niko Kurnia.
Pemilihan Mojang dan Jajaka Provinsi Jawa Barat tahun 2018 digelar di Kabupaten Garut Kamis malam.
Sebanyak 28 pasangan Mojang dan Jajaka dari 28 kabupaten dan kota di Jawa Barat turut ambil bagian pada gelaran satu tahunan ini.
Jalannya pemilihan Mojang Jajaka dimeriahkan pertunjukan seni tradisional khas Jawa Barat.
Selain pencak silat, tari jaipongan hingga hiburan kawih Sunda dipertontonkan.
Hadir dalam kesempatan ini istri Gubernur Jawa Barat Atalia Praratya.
Sebagai juri kehormatan.
Ibu Cinta, sapaan akrabnya, berharap Mojang Jajaka Pinilih mampu menjadi wajah program pariwisata Jabar ke depannya.
Orang berpikir bahwa menjadi Moka itu lebih banyak menjadi pagar ayu, pagar bagus gitu kan. Tentu saja tidak seperti itu. Bahwa yang kita harapkan adalah mereka mampu menjadi wajah Jawa Barat. Bagaimana apa yang mereka lakukan, apakah dalam berupa perilaku, tindakan, termasuk juga apa yang bisa mereka lakukan, itu akan lebih banyak untuk menyebarluaskan terkait dengan keindahan alam Jawa Barat, termasuk pariwisata lainnya di Jawa Barat.
Proses pemilihan yang berlangsung hampir 4 jam akhirnya menempatkan Mojang asal Kota Bekasi, Putri Lisa sebagai pemenang.
Sementara, Jajaka asal Kota Cimahi, Niko Kurnia Hernawan, dinobatkan sebagai Jajaka Jabar 2000.
Keduanya tidak menyangka bisa memenangkan pasang Giri Mojang Jajaka ini.
Seluruh peserta memiliki kualitas yang hampir merata.
Enggak.
Maksudnya nggak tahu ambisi.
jangan lupa untuk menonton

Dan selalu mengerjakannya dengan setulus hati. Enggak percaya karena.
Banyak sekali jejaka yang berkualitas di sini dan alhamdulillah saya bisa jadi terpilihnya gitu.
Ke depannya, pemenang Moka Jabar akan bertugas untuk mensosialisasikan program Dinas Pariwisata dan Budaya Provinsi Jawa Barat.
Dan sebagai duta pariwisata yang akan mempromosikan pariwisata di seluruh Jawa Barat.
Deden Rahadian, Garut.